Menteri Pertanian Amran Sulaiman memastikan stok pangan selama bulan Ramadan hingga Lebaran aman.
Kepastian ketersediaan bahan pokok selama Ramadan hingga Lebaran ini disampaikan Menteri Pertanian Amran Sulaiman.
Mentan memastikan kebutuhan bahan pokok seperti beras, telur, daging sapi dan ayam serta bawang merah dan putih cukup aman.
Sehingga selama bulan Ramadan dan Lebaran masyarakat tidak akan kesulitan mendapatkan bahan pokok ini.
Supaya kita di dalam bulan suci Ramadan ini melaksanakan ibadah.
Puasa, kondisi kondusif.
Senada dengan Menteri Pertanian di Road Bulog Baru, Budi Waseso menjamin distribusi stok pangan bulan puasa aman.
Bulog akan melibatkan pihak lain yang terkait untuk mengamankan distribusi pangan pada bulan Ramadan.
Saya jamin aman, ya, saya punya teknik sendiri.
Saya juga sudah bekerja sama dengan seluruhnya termasuk Satgas Pangan.
Jadi ya hari ini sebenarnya ada bocoran, tapi nantilah.
Ya, yang ada bocorannya itu ada kelompok-kelompok yang mempermainkan beras sudah mulai saya, bukan saya nangkep, sudah mulai tertangkap.